Menanggapi isu reshuffle dalam Kabinet Indonesia Maju, Sekjen Partai Kebangkitan
Bangsa Hasanuddin Wahid optimistis kadernya yang duduk sebagai Menteri Desa Pembangunan
Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Abdul Halim Iskandar tidak akan diganti oleh Presiden Jokowi.
Wahid mengklaim Abdul Halim Iskandar selalu bekerja dengan baik sebagai menteri. Ya, semuanya.
Pasti pengen ada penambahan, tetapi kita serahkan semuanya kepada Presiden karena itu hak.
Prerogatif presiden itu adalah kewenangan beliau. Beliau tahu mana yang terbaik. Menteri Desa.
Nggak digeser ya, Pak? Aman, insya Allah aman. Sementara Sekjen PAN Edi Suparno juga optimistis bahwa
Partai Amanat Nasional akan turut aktif membantu pemerintahan Presiden Jokowi dalam waktu dekat.
Meski tak secara terbuka menanggapi rumor masuknya PAN dalam kabinet Menteri Jokowi,
Edi menyebutkan bahwa partai
Siap memberikan kader terbaiknya untuk mengawal pemerintahan Presiden Jokowi.
Kader terbaik kita mudah-mudahan dalam waktu dekat ini ya bisa ikut secara aktif untuk.
Mendukung, mengawal program-program dari Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin. PAN dari awal sudah mengatakan.
Kita akan mengawal pemerintahan Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin sampai tahun.
2024. Gimana, gimana, gimana, apa? Sekjen Partai Nasdem.
Johnny G. Plate menyatakan partainya akan menyerahkan sepenuhnya keputusan reshuffle tersebut kepada Presiden.
Sebelumnya, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh memang sempat menemui Presiden, namun
Joni menyatakan pertemuan itu hanyalah merupakan pertemuan rutin biasa. Kalau sampai akan dilakukan.
Reshuffle kabinet, kami tentu meyakini itu telah melalui suatu evaluasi yang panjang.
Dan melalui pertimbangan-pertimbangan yang rasional dan matang.
Pernyataan yang hampir sama juga dilontarkan Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Ia menegaskan reshuffle atau kocok ulang menteri merupakan hak atau kewenangan presiden.
Ya pokoknya itu kewenangan sepenuhnya Presiden, maunya kapan, orangnya dari mana, partainya apa.
Kebutuhannya apa, Presiden yang tahu. Karena pemerintahan ini kan masih 2 tahun lagi.
Isu reshuffle kabinet muncul setelah Presiden Jokowi memanggil sejumlah menteri dan tokoh politik ke istana pada Selasa.
Banyak yang memprediksi reshuffle kabinet akan dilakukan pada Rabu 15 Juni atau hari ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.